Pipa gas alam di Kompleks Cimanggu Residence, Kota Bogor, Jawa Barat.
Rabu siang meledak hingga merusak 9 rumah warga.
Satu orang mengalami luka bakar serius dan dilarikan ke rumah sakit.
Ledakan di jalur pipa gas alam yang melalui Komplek Cimanggu Residen.
Kota Bogor, Jawa Barat memicu kepanikan warga.
Satu orang mengalami luka bakar dan harus dilarikan ke rumah sakit.
Dua rumah rusak berat dan 7 rumah lainnya rusak ringan akibat ledakan ini.
Ledakan juga merusak tiga mobil yang terparkir di depan rumah.
Menurut seorang warga, ledakan berasal dari salah satu rumah.
Polisi yang melakukan olah TKP.
Juga menerjunkan tim teknis dari perusahaan gas negara.
Ledakan diduga berasal dari jalur pipa gas alam yang mengalami kebocoran. Gas dari dapur rumah saudari Grace Halim. Bang, itu gas tabung apa gas alam? Itu gas alam, itu gas alam. Kebetulan ibunya baru pulang dari senam.
Masuk ke rumahnya dan mencium bau gas dan mendapatkan kompornya terbalik. Kasus ini ditangani Kepolisian Sektor Tanah Serial Bogor.
Polisi mengamankan sejumlah barang bukti berupa pipa, selang, serta besi regulator dari lokasi.
Muhammad Juanda, Bogor.